Saya Cynthia Rompas, kembali menemani Anda di Kompas Petang.
Saudara, Presiden Joko Widodo meminta Sekjen PDI Perjuangan
Hasto Kristiyanto tidak membuat isu soal dirinya yang disebut.
Ingin merebut kursi Ketua Umum PDI Perjuangan dari Megawati Soekarno Putri.
Di sela kegiatan di Bandara Halim Perdana Kusuma,
Joko Widodo membantah pernyataan Hasto yang menyebut dirinya ingin merebut
Posisi Ketua Umum PDI Perjuangan dari Megawati.
Jokowi juga bergurau tentang dirinya yang pernah dituding.
Jadi atau ingin merebut Ketua Umum Partai Golkar.
Kami tetap mencoba meyakinkan aparatur kelembagaan partai kita. Jokowi pun meminta Hasto tidak melontarkan tudingan itu.
Selasa kemarin, Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menyebut
Presiden Joko Widodo sempat berupaya mengambil alih kursi Ketua Umum PDI Perjuangan.
Hasto bilang Jokowi menugasi seorang menteri untuk bertemu Ryaas Rasyid.
Untuk membujuk Megawati Soekarnoputri agar kepemimpinan PDI Perjuangan diserahkan ke Jokowi.
Rencana pengambilalihan Partai Golkar dan PDI Perjuangan.
Jadi jauh sebelum pemilu, beberapa bulan ya, antara 3 sampai antara 5-6 bulan.
Ada seorang menteri, ini yang powerful.
Ada yang super powerful, ada yang powerful.
Ya, supaya nggak salah image.
Ini ditugaskan untuk ketemu Pak Ryaas Rasyid oleh Presiden Jokowi.
Pak Ryaas Rasyid ditugaskan untuk membujuk.
Bu Mega agar kepemimpinan PDI Perjuangan diserahkan kepada Pak Jokowi.
Ya, ini dalam rangka kendaraan politik tadi.
Untuk 21 tahun ke depan tadi.